Bicara soal kejahatan, Anda tentu ingat soal kasus dugaan perampokan.
Kemudian juga berakhir dengan tewasnya seorang Italia Chandra Kirana Putri pada waktu itu.
Nah, saat ini polisi terpaksa menembak mati tersangka pembunuh Italia Chandra.
Karena melawan saat ditangkap di daerah Lampung Selatan.
Ini barangkali yang Anda ingat adalah ketika videonya atau dalam videonya.
Sang perampok itu menembak ya di depan rumah korban.
Dan korban langsung tewas pada saat itu di tempat.
Nah, satu tersangka sekarang ini sudah ditembak mati.
Kemudian juga satu tersangka lainnya masih dalam buron.
Saat ini jasad Saiful, tersangka pelaku pembunuhan Italia,
Berada di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Lampung.
Saiful yang berusia 25 tahun tewas ditembak petugas Polda Metro Jaya.
Di Jalan Panjang, Desa Lematang, Kecamatan Tanjung Bintang, Lampung Selatan.
Dalam peristiwa itu juga polisi menemukan sepucuk senjata api rakitan. Menemukan kunci 9. Satu.
Beserta amunisinya, sebilah pisau dan sejumlah kunci.
Yang biasanya digunakan untuk mencuri sepeda motor.
Polisi menyatakan masih mengejar satu orang tersangka lagi.
Syaiful dan komplotannya melakukan perampokan di sebuah rumah.
Di Komplek Perumahan Bugel Indah, Karawaci, Tangerang pada 12 Juni lalu.
Ini merupakan video yang viral juga, sempat diberitakan dan terus-menerus diperbincangkan.
Dalam peristiwa itu, Syaiful.
Menembak mati pemilik rumah Italia Chandra Kirana Putri.
Meski saat beraksi, Syaiful menggunakan helm.
Identitasnya kemudian terungkap dari informasi warga juga kamera CCTV.